Kita kembali ke kasus yang menimpa Ahmad Dhani, Polda Jawa Timur.
Kamis pagi resmi menetapkan musikus Ahmad Dhani sebagai tersangka pencemaran nama baik.
Karena pernyataannya dalam video yang menyebut para pendemo dengan huruf yang tidak pantas.
Atau kalimat yang tidak pantas yang dibuat di lobi Hotel Majapahit, Surabaya beberapa waktu yang lalu.
Pihak kepolisian pun telah menjatuhkan pemanggilan pertama Ahmad Dhani hari ini.
Tapi yang bersangkutan mangkir. Polda Jawa Timur melalui cybercrime.
Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur melakukan pemanggilan pemeriksaan terhadap Dhani.
Penetapan tersangka kepada Ahmad Dhani berdasarkan beberapa alat bukti yang telah diperoleh penyidik.
Di antaranya keterangan saksi, saksi ahli bahasa, dan video pencemaran nama baik tersebut.
Namun pada pemanggilan pertama, Ahmad Dhani mangkir dengan alasan yang belum jelas.
Dan kami sudah terhubung dengan kuasa hukum.
Ahmad Dhani, ada Ali Lubis. Selamat malam, Bang Ali.
Selamat malam, Mas Budi.
Bang Ali, gimana nih pendapat atau komentarnya terkait dengan status tersangka ini?
Seberapa layak sebenarnya klien Anda di labeli status tersangka ini?
Baik, yang pertama yang ingin saya sampaikan adalah penetapan tersangka terhadap Mas Dhani ini menurut saya itu terlalu terburu-buru.
Karena apa? Karena yang pertama kalau kita cermati.
Video atau ucapan Mas Dhani itu.
Di situ Mas Dhani itu tidak menyebut nama seorang satupun di sana.
Jadi yang saya baca kan Mas Dhani ini kan diduga melakukan tindak pidana itu kan.
Berdasarkan pasal 27 ayat 3, yaitu tentang menghina, mencemarkan nama baik dan segala macam kan gitu.
Nah, ini saya melihat agak aneh gitu ya, agak anehnya di mana karena.
Di dalam video tersebut Mas Dhani itu tidak ada menyebut nama siapa pun gitu.
Nah, ini kan agak-agak aneh nih. Jadi pertanyaan siapa yang dihina dan siapa yang dicemarkan nama baik, kita jadi nggak ngerti nih siapa gitu loh, Mas.
Baik, yang kita mau tanya juga kalau Mas Dhani mengatakan kata idiot tadi itu ditujukan untuk siapa, Bang Ali?
Jadi gini, ketika saya sudah diskusi dan ngobrol dengan Mas Dhani bahwasanya.
Mas Dhani itu bermaksud mengatakan kalimat itu untuk yang ada di dalam ruangan hotel.
Jadi bukan para pendemo yang ada di luar gitu ya?

Jadi makanya jelas di situ kan Mas Dhani tidak ada sebut nama siapa pun di video tersebut gitu loh.
Bang Ali, kalau boleh saya transkripsi lagi, kalau saya bacakan ya, kalau tidak salah kalimatnya seperti ini.
Ini yang mendemo ini yang membela penguasa, lucu kan? Lucu. Ini idiot-idiot ini.
Nah, bagaimana Anda bisa menyebutkan bahwa yang dimaksud oleh Mas Dhani itu bukan para pendemo yang mendemo dia gitu, Bang Ali?
itu ketika saya diskusi itu yang saya bilang tadi
Saya tanya, "Mas, ini ucapannya maksudnya gimana?" Saya bilang gitu.
Jadi dia bilang Mas Dhani, jawabannya adalah maksud dia itu untuk orang-orang yang ada di dalam hotel gitu loh.
Nah, jadi tidak ada kaitannya dengan yang di luar hotel gitu.
Sementara kan gini, Mas Dhani kan tidak tahu siapa orang-orang yang di luar hotel gitu.
Jadi makanya saya bilang tadi tidak ada sebut nama pun, jadi aneh kok tiba-tiba Mas Dhani itu diduga melakukan.
Udah apa namanya mencemarkan nama baik.
Menghina dan segala macam segala macam. Jadi siapa yang terhina dan nama siapa kan nggak ada gitu loh.
Oke, Bang Ali, sebelum saya akan berlanjut ke pertanyaan selanjutnya.
Saya akan mengembalikan memori publik lagi, kita dengarkan lagi pernyataan Mas Dhani waktu di hotel beberapa waktu yang lalu.
Ini yang demo ini yang membela penguasa.
Ya kan? Lucu aja gitu.
Ini yang mendemo, yang demo ini yang membela penguasa.
Jadi oke, sekali lagi kalimat itu tidak ditujukan untuk para pendemo yang ada di luar ya, Bang Ali ya. Sekali lagi boleh ditegaskan ya.
Kan saya bilang tadi, Mas Dhani kan tidak tahu gitu loh. Maksudnya berdasarkan hasil diskusi saya kemarin-kemarin itu.
Saya tanya, Mas, tahu nggak siapa yang ada orang yang sekelompok orang di luar?
Dia nggak tahu karena kan dia di dalam pada saat itu gitu kan.
Nah, justru pada saat itu.
Mas Dhani justru apa namanya sempat bertanya gitu loh.
Kok saya tiba-tiba dihadang sekelompok orang, ya kan gitu.
Dan tanpa ada maksud dan tujuan sehingga Mas Dhani juga pada saat itu sebenarnya merasa terganggu gitu loh, Mas.
Jadi nggak ngerti apa yang terjadi di luar.
Dan sementara dia kan ada di dalam.
Jadi maksud dan tujuan apa namanya ucapan dia itu untuk orang yang di dalam.
Karena dia ada di lokasi di dalam dan ketemu orang yang di dalam.
Baik, Bang Ali, salah satu yang kata kepolisian yang memberatkan adalah.
Kenapa Mas Dhani sendiri memposting dan menyebarluaskan video ini gitu?
Apa tujuannya gitu Mas Dhani memposting ini di media sosialnya?
Sehingga jutaan orang bisa melihat dengan sangat mudah gitu, Bang Ali.
Nah, itu kalau terkait maksud Mas Dhani itu.
Apa yang dia posting itu kan mungkin secara spesifik.
Saya sih belum menanyakan langsung masuk.
Ya, apa namanya, merekam dan mengupdate di Instagram ya nggak salah ya.
Belum nanya secara spesifik.
Cuman yang pasti kan pada saat itu.
Justru Mas Dhani itu, klien saya itu merasa heran gitu loh.
Kok tiba-tiba dia itu di dalam gitu kan.
Terus ada rame-rame di luar dan dia nggak ngerti maksud tujuan rame-rame itu apa. Jadi.
Jadi sebenarnya Mas Dhani itu nggak tahu juga.
Apa ada apa-apa rame-rame di luar itu gitu loh.
Jadi dia cuma rekam-rekam aja.
Makanya dia nggak ngerti siapa yang di luar.
Dia nggak tahu gitu loh.
Bang Ali, jika tadi Anda katakan Mas Dhani sendiri tidak layak ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam pemeriksaan terakhir tidak datang, Bang Ali?
Jadi gini, kemarin itu Mas Dhani kan.
Saya juga kan nanganin beliau di Jakarta gitu kan.
Nah, jadi kemarin itu memang Mas Dhani itu.
Satu, ada pekerjaan, ada kesibukan, ya kan.
Sehingga beliau tidak, apa ya, bukan tidak sempat.
Artinya waktunya itu terbagi dengan pekerjaan beliau gitu.
Waktu sebagai musisi gitu kan, itu kurang lebih. Baik.
Yang terakhir Bang Ali, tadi kepolisian menegaskan bahwa.
Pengusutan kasus ini murni profesional.
Murni kasus hukum, tidak ada hubungannya dengan ya.
Unsur unsur politik yang banyak beredar di media sosial.
Anda sependapat, Bang Ali?
Ya, artinya seperti saya katakan tadi.
Kalau ini memang kasusnya murni hukum.
Justru ini sangat menarik.
Dalam pasal 27 ayat 3 yang disangkakan itu kan.
Atau yang diduga itu kan.
Kan mencemarkan nama baik seseorang.
Menghina dan menjelekkan sebagainya.
Kan harus ada subjeknya gitu loh.
Harus jelas namanya siapa gitu kan.
Jadi menurut diskusi saya dengan Mas Dhani,
Maka dia menyebutkan para pelapor Mas Dhani itu justru.
Seperti salah alamat melaporkan dia.
Karena dari awal Mas Dhani tidak sebut nama baik.
Si A, si B, si C, bahkan nama yang melapor gitu loh.
Jadi kan aneh kok tiba-tiba ada orang melapor.
Tanpa disebut baik namanya.
Jadi menurut Anda ini tidak murni hukum berarti dong?
Menurut Anda dan Mas Dhani ini bukan murni hukum.
Saya tidak mengatakan seperti itu.
Tapi kan saya mengutip apa yang dikatakan Mas tadi.
Bahwasanya kalau memang ini murni hukum.
Menurut saya malah menarik gitu loh.
Karena kalau berdasarkan acuan pasal yang disangkakan 27 ayat 3.
Itu justru ini sangat apa ya?
Sangat, saya bilang tadi terburu-buru gitu loh.
Kok tiba-tiba orang disangkakan dengan pasal.
Tanpa sebut nama atau menjelekkan orang lain.
Itu kan aneh menurut saya.
Sebagai orang hukum gitu ya, menurut pandangan saya gitu. Baik.
Yang terakhir Bang Ali, bagaimana langkah hukum ke depannya?
Apakah akan datang dalam panggilan berikutnya?
Atau akan ada langkah hukum perlawanan lain misalnya dari Anda dan Dhani Ahmad?
Jadi tadi kita diskusi.
Soalnya kan yang pasti Mas Dhani nanti akan menggunakan tim.
Tapi nanti akan kita bentuk di Surabaya.
Yang pertama tadi berdasarkan hasil diskusi.
Tapi ini belum putus ya.
Baru hanya hasil diskusi.
Dan Mas Dhani menginginkan nanti bentuk perlawanan itu.
Kita coba ingin pra peradilan.
Dan itu baru tahap diskusi.
Kalau memang pra peradilan nanti memang opsi yang harus kita ambil.
Kita akan mengambil opsi itu.
Tapi ini baru tahap didiskusikan sama tim hukum.
Kurang lebih seperti itu.
Baik, terima kasih.
Terakhir terkait pemanggilan.
Insya Allah nanti pemanggilan pemanggilan berikutnya.
Insya Allah kalau memang sempat dan ada waktu.
Mas Dhani pasti hadir.
Dia kan dari awal memang kooperatif ya.
Bahkan di Jakarta pun yang selama ini.
Beliau dikhawatirkan tidak hadir dalam tahap proses dari awal.
Malah di Jakarta dia kooperatif sekali gitu loh.
Yang saya tangani di Jakarta gitu loh.
Terima kasih sekali lagi Bang Ali atas informasi dan konfirmasinya.
Klarifikasinya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Ali Lubis, kuasa hukum dari Ahmad Dhani.